Pandemi ini kegiatan berpuasa pun juga menjadi berubah.
Warga muslim pun beradaptasi mengikuti imbauan pemerintah dalam menjalankan ibadah Ramadan.
Dan sudah bergabung bersama kami, ini mungkin Lady penasaran seperti apa sosok.
Jadi yang ini adalah YouTuber asal Korea Selatan yang saat ini berada di Jakarta.
Opa, kita panggilnya Opa atau Ujung Opa nih.
Nah, jadi ini kan sudah mau masuk 2 minggu puasa ujung opa.
Bisa cerita nggak nih hari pertama kemarin puasanya lancar apa masih bolong-bolong?
Hari puasa, ya puasa hari pertama lancar.
Kan sholat lima waktu.
Tapi jujur setelah itu kalau sholat lima waktu agak susah.
Kadang aku ketiduran.
Jadi lima waktu enggak setiap hari, tapi saya masih berusaha.
Kalau puasa masih alhamdulillah lancar.
Iya, Ujung boleh ceritakan sejak kapan menjadi mualaf dan ini apakah memang puasa pertama atau tahun kedua atau bagaimana?
Baru satu tahun ya jadi Muslim.
Setelah saya ke Indonesia, saya jadi Muslim.
Dan ini dua kali yang puasa.
Tapi saya rasa kayak pertama karena situasi yang wabah corona seperti ini.
Nggak ada yang bisa bantu saya.
Jadi harus persiapannya dari saya sendiri.
Itu yang berat.
Seperti apa perbedaannya dibanding dengan tahun lalu berpuasa?
Kalau tahun lalu kan ada banyak teman yang teman Muslim.
Jadi mereka datang ke rumah terus ajak ke mana.
Jadi mereka kasih tahu minimal gitu.
Tapi di sini, rumah sini, Muslim saya sendiri.
Jadi harus cari.
jadi harus cari cek
Lewat online YouTube gitu.
Jadi kadang bingung.
Jadi harus masak sendiri juga ya.
Nah, lalu bagaimana Anda tadi mempersiapkan menu berbuka puasa atau pada saat sahur?
Karena Anda tadi mengatakan sendirian ini ya.
Apakah memang memesan makanan melalui online atau justru memasak sendiri?
Itu untung saya ada apa?
Lupa bahasa halus apa?
Gajongbu, gajongbu itu apa ya?
Ya, ada yang.
Ada yang membantu ya.
Ada yang masakin nih jadinya ya.
Kalau sahur sama buka biasanya menu apa? Menunya saya yang minta.
Menu Indonesia atau menu Korea di sana?
Oh, hampir semuanya menu Indonesia.
Enak sekali makanan Indonesia.
Makanan favorit Indonesia?
Rendang, Indomie, banyak.
Ya, lalu bagaimana Anda mengisi waktu libur Ramadan dengan pandemik seperti ini nih, Opa?
Mungkin kegiatannya tidak terlalu beda ya.
Cuman semua kegiatan terjadi di dalam rumah.
Dan lebih fokus, ya mumpung situasi seperti ini.
Ya, belajar apa Iqra yang baca Al-Quran.
Dan cari makanan, minuman yang sehat, dan perawatan wajah juga.
Jadi jaga kesehatan gitu.
Pastinya terus kuat begitu ya sampai 2 minggu lagi nanti sudah mau Idul Fitri.
Tapi terakhir, Ujung Opa, sebelum kita mengakhiri.
Live kita, boleh dong bahasa Korea Selatan nih untuk mengucapkan selamat sahur.
Bagi warga Indonesia yang ada di sini sekarang yang lagi nonton.
인도네시아 여러분.
특히 CNN 인도네시아 시청자 여러분들.
Sahur Indonesia 여러분들.
Apa itu artinya, Opa?
Kepada teman-teman Indonesia.
Lebih-lebih ke penonton.
Ya, semoga sukses sahur.
Iya, semangat semangat terus ya.
Terima kasih juga Opa sudah berbincang bersama kami.
Berbagi tentang pengalaman berpuasa ya.
Di saat pandemik dan baru dua kali mengikuti puasa.
Terima kasih Ujung Opa sudah bergabung bersama kami.